Ajan itu jangan dibikin main-main.
Eh, jangan pengen dibilang ahli ibadah.
Sholat tepat waktu.
Terus nyempitin waktu.
Itu kagak bener.
Demi Allah nih.
Saya nggak ada maksud ke sono.
Tadi kan saya dengar ajan di handphonenya Robi.
Buru-buru saya kemari.
Tapi kita juga harus lihat kesanggupan orang tua.
Untuk membayarnya dong, Mak.
Emak juga udah lihat.
Ntar juga kalau udah waktunya.
Dia bakalan sanggup.
Mudah-mudahan si Saiful memang benar-benar butuh.
Dan uangnya itu nggak dipakai buat boros-borosan.
Mama udah bikinin 30 kotak.
Sekarang lu kasihin deh.
Ke siapa kek.
Selain ke yatim piatu ya. Iya udah ntar Sulam urus.
Udah asar aja.
Jangan-jangan mau kiamat kali.
Mau ke mana, Pak Haji?
Udah telat berapa menit nih?
Heran orang ya.
Udah masuk waktu ini.
Ada yang aja.
Nih.
Gasnya. Ya, makasih ya Pak Ji.
Aye mau ngutang kopi boleh nggak?
Ah, kan Pak Haji tahu.
Ayo lagi kagak ada kerjaan, kagak ada job.
Wah, ada aja, Pak Haji.
Kayaknya suara si Sulam tuh.
Iya, padahal baru aja duhur.
Gila bener tuh orang.
Jangan-jangan sinting kali ya.
Jam 2 udah asar lagi.
Ada apa sih, Pak?
Kayak tukang roti aja.
Tungguin ini.
Tuh, si Sulam macam-macam aja nih.
Baru jam 2 udah ajan lagi nih.
Ngelindur kali tuh orang. Aduh.
Perutnya.
Ajan itu jangan dibikin main-main.
Eh, jangan pengen dibilang ahli ibadah.
Sholat tepat waktu, terus nyempitin waktu.
Itu kagak bener.
Pak Haji, demi Allah nih, saya nggak ada maksud ke sono.
Tadi kan saya dengar ajan di handphonenya Robi.
Buru-buru saya kemari.
Aduh Ji, makanya jangan suka percaya sama ajan yang di handphone.
Iya, bener Ji.
Prinsip.
Yaudah kalau gitu sekali lagi saya minta maaf nih ya.
Ji, kita-kita ini percaya ente itu rajin ibadah.
Tapi kalau kelebihan kagak bagus.
Handphone lu tuh nggak usah pakai suara ajan.
Saya suka kok.
Gara-gara handphone lu tuh, gua hampir dikeroyok sama orang sekampung.
Iya, gue gara-gara dengar suara ajan dari handphone si Robi, gue langsung ke masjid.
Gua ajan di sono.
Haji Muhyiddin sama orang kampung pada datang.
Habis gue dimaki-maki.
Lam, lu udah gila apa sedeng?
Baru jam 2 nih udah aja nasar.
Ayo minta maaf, Bang.
Aye lupa nyetel ulang waktu sini.
Waktu di Makassar aye nyetel waktu di sana.
Waktu periksa BTS.
Lu ganti aja handphone lu, pakai jam matahari.
Zul, anak-anak pada ke mana?
Ini kok pada sepi banget? Pada ke mana sih?
Mereka nggak bisa datang, Kak.
Loh, kenapa nggak bisa datang?
Jualan koran, Kak. Tadi pagi dia juga nggak masuk sekolah, Kak, gara-gara jualan.
terus yang lainnya
lagi pada ngamil
Ya udah, sekarang kita belajar huruf hijaiyah ya.
Sebelum ngaji baca Al-Fatihah dulu ya.
Berhenti. Hei, jalan, hei.
Mana Pak Dokter coba?
Udah, kita berpencar. Lu ke sana, gua ke sini.
Bu, lihat anak kecil ada lewat sini, Bu.
Dia tadi lari dari sana.
Ibu, bukannya ditolongin kok malah dikasih tahu sih.
Bu, lihat anak-anak lari ke sini, Bu.
Di sini banyak anak-anak.
Anak kecil, Bu, barusan dia lari ke sini, Bu.
Ya kalau dia ada di sini emangnya mau ditangkap?
Bu. Anak itu telah merusak pemandangan kota, Bu.
Kalau memang anak itu nggak ada di sini, Bu, tempat ini akan kami acak-acak.
Karena sudah ilegal, Bu.
Maksud Bapak, Bapak mau acak-acak tempat ini?
Silahkan, acak-acak aja tempat ini.
Kebetulan tempat ini adalah tempat saya bersedekah ilmu di sini.
Saya ingin anak-anak semua di sini menjadi pintar.
Kalau Bapak ingin anak-anak semua di sini menjadi bodoh, ya udah.
Acak-acak. Gak apa-apa kok acak-acak.
Terus ke mana anak itu, Bu?
Kalau seandainya anak itu ngumpet di sini dan minta perlindungan.
Saya wajib melindunginya, Pak.
Kalau emang demi tugas Bapak maksa.
Saya bisa pakai jalur hukum.
Makasih ya, Kak, udah nyelamatin Joni.
Iya kak, saya sekolah kelas 6.
Pulang sekolah jualan koran.
Atau enggak kerupuk udang.
Terus kamu gak ada masalah sekolah sambil kerja?
Enggak, Kak. Malahan nilai-nilai sekolah saya nggak bagus-bagus.
Ini juga bentar lagi mau UAN buat naik ke SMP.
Wah, kakak jadi bangga banget sama kamu.
Terus kamu udah bisa baca huruf hijaiyah belum?
Setahu saya sih, Mak Iya yang jualan nasi uduk.
Joni, huruf hijaiyah Joni, bukan huruf maiyah.
Huruf hijaiyah itu apaan?
Itu huruf Arab.
Oh, yang buat sembayang itu ya?
Bapak Joni juga sembahyang.
Iya dong, kalau kita sholat, kita kan harus baca bacaan Al-Quran.
Supaya kamu bisa lancar baca Al-Quran.
Tapi Joni belum bisa baca.
Terus Joni pengen belajar. Belajar di sini boleh nggak?
Boleh. Kalau Joni mau belajar, Joni bisa ikutan sekolah di sini.